Musik jazz biasanya hanya dapat dinikmati di ruang eksklusif dan kalangan tertentu saja.
Namun jazz kini bisa dinikmati di ruang terbuka seperti di stasiun kereta api Gubeng, Surabaya.
Selain terhibur, para penumpang bisa santai sambil menikmati alunan musik.
PT Kereta Api Indonesia terus berinovasi untuk memanjakan para penumpangnya.
Selama bulan Februari ini, PT KAI menyuguhkan live music jazz yang digelar.
Di beberapa stasiun kereta api, salah satunya di antaranya adalah Stasiun Gubeng Surabaya.
Selain sebagai salah satu bentuk peningkatan layanan.
Musik jazz stasiun ini juga memberikan ruang kepada pelaku seni musik khususnya jazz di sejumlah daerah.
Alhasil, kehadiran hiburan yang tak biasa ini pun menghibur hati para penumpangnya.
Sambil menunggu kereta, mereka pun bisa menikmati syaduhnya harmoni jazz.
Jadi terhibur sih ya, kan biasanya kalau kita lagi nunggu kereta itu kan kita boring, bosen gitu.
Dengan adanya acara ini sih kita agak lebih terhibur, nggak hanya HP-an aja, jadi kita juga ada ini hiburan musiknya juga.
gak hanya hapean aja jadi kita juga ada ini hiburan musiknya juga
Surabaya menyatakan agar musik yang biasa terkesan eksklusif ini.
Bisa dinikmati semua lapisan masyarakat hanya di stasiun kereta.
Kami ingin mengucapkan terima kasih ya.
Reward kami kepada pengguna jasa penumpang kami.
Yang kedua, kami kembali bekerjasama dengan komunitas ya, beberapa komunitas.
Khususnya yang kali ini kita bekerjasama dengan komunitas jazz.
Selain di Stasiun Gubeng Surabaya, musik jazz stasiun ini juga dapat dinikmati di sejumlah stasiun.
Seperti Malang, Gambir, Bandung, Semarang, dan Yogyakarta.